Presiden Joko Widodo disebut-sebut akan ikut terlibat dalam pembentukan kabinet di pemerintahan baru mendatang.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana membantah soal cawe-cawe Presiden Jokowi dalam pembentukan kabinet mendatang.
Ari Dwipayana menyatakan pengangkatan menteri dalam kabinet mendatang menjadi hak prerogatif presiden terpilih.
Saat ini Presiden Jokowi fokus bekerja menuntaskan agenda pemerintahan dan membangun sampai akhir masa jabatan.
Selatan 20 Oktober.
Melalui pesan tertulis, Ari Dwipayana menyatakan terkait narasi yang dikembangkan beberapa pihak termasuk media.
Yang menyebutkan keterlibatan Presiden Jokowi dalam membentuk kabinet mendatang.